Kylie Jenner menjadi miliarder termuda di Amerika Serikat, namun kekayaan wanita berusia 20 tahun ini belum dapat memasuki lima besar miliarder wanita Amerika Serikat 2018 versi majalah Forbes.
Siapa saja mereka? Kami bahas dalam daftar miliarder wanita Amerika Serikat.
Forbes ini membuat daftar untuk wanita-wanita yang memang dari hasil kerja kerasnya sendiri ini bisa menjadi miliarder sehingga disebutkan dalam majalahnya adalah self-made woman.
Memang tidak dihitung untuk wanita-wanita yang kaya dari keturunan ataupun juga dari orang tuanya, namun memang yang di dalam daftar majalah Forbes ini adalah wanita-wanita yang sukses karena hasil kerja kerasnya sendiri.
Dan dari perhitungannya sendiri ini Forbes menunjuk sejumlah konsultan untuk menghitung individual aset dari masing-masing wanita, kemudian juga saham yang dimiliki di perusahaan publik ataupun juga terbuka dan juga perusahaan pribadi atau private yang dimiliki oleh wanita-wanita kaya raya ini.
Yang pertama untuk tahun 2018 wanita yang memiliki kekayaan ini mencapai 4,9 miliar dolar Amerika adalah Diane Hendricks, saat ini berusia 71 tahun.
Dan Hendrix ini sukses dengan perusahaannya itu ABC Supply Co, yaitu perusahaan yang menyediakan ataupun juga menjual kebutuhan-kebutuhan dari rumah tangga.
Seperti misalnya mulai dari batu bata, kemudian juga mulai dari.
Atap rumah dan sebagainya pada saat Anda ingin menjual rumah, membangun rumah, maksud kami ABC Supply ini menyediakan seluruhnya.
Dan kalau kita berkaca kepada awal karir dari Diane Hendricks ini memang sudah dimulai dari menjual rumah custom ataupun rumah yang dibuat sesuai dengan pesanan dari pelanggannya pada saat usianya masih 28 tahun.
Kemudian dari situ ABC Supply menjual kebutuhan rumah tangga.
Dan saat ini.
ABC Supply sudah berada ataupun sudah ada di sejumlah negara bagian di Amerika Serikat dengan total mencapai 700 toko di Amerika Serikat.
Dari hasil kerja kerasnya, dari awalnya menjual rumah-rumah yang di custom sesuai dengan keinginan dari pelanggannya.
Diane Hendricks ini berhasil membangun sendiri untuk perusahaannya ABC Supply dan akhirnya menjadi wanita ataupun miliarder wanita terkaya Amerika Serikat tahun 2018 dengan kekayaan hampir 5 miliar dolar Amerika.
Kita bergeser sekarang ke posisi kedua.
Kalau di posisi pertama ini bermain di sektor properti.
Sumber kekayaannya ini pada saat dia membuka restoran pertamanya, yaitu di usia 26 tahun bernama Little Caesar Pizza.
Kemudian 3 tahun.
Setelah membuka restoran di umur 26 tahun, ini langsung sukses dan langsung dibuat franchise sehingga bertebaran untuk restoran-restoran dari Little Caesars Pizza ini.
Dan restoran dari ataupun juga chains dari Little Caesars atau juga produk dari perusahaan Little Caesars ini adalah restoran pizza terbesar ketiga di Amerika Serikat setelah Pizza Hut dan juga Domino's Pizza.
Ada 5.000 lebih lokasi di Amerika Serikat dan juga dunia untuk Little Caesars.
Dan selain bermain di sektor restoran, untuk Marian Illich ini juga bermain ataupun melebarkan sayap bisnisnya, yaitu di kasino, kemudian juga membeli klub olahraga.
Sehingga dengan adanya kekayaan yang begitu banyak, tidak hanya bermain di sektor restoran saja, namun juga Ilitch mengembangkan bisnisnya ke sektor-sektor lainnya.
Kita lihat wanita terkaya ketiga di Amerika Serikat versi majalah Forbes adalah Jundi.
Volker dengan kekayaan mencapai 3,5 miliar dolar Amerika dan saat ini berusia 74 tahun. Sumber kekayaannya ini berasal dari Epic System.
Dari awal ataupun juga dari pada saat lulus kuliah ini memang sudah mulai Judy Volker ini membuat software sendiri, kemudian mengembangkan softwarenya ini dengan 6.000 dolar Amerika.
Yang sebagian besar Volker ini meminjam uang tersebut dari orang tuanya, sehingga memang kalau untuk sukses mau tidak mau ada butuh modal juga yang tidak sedikit.
Namun modal itu juga bisa didapat dipinjam lah paling tidak dari orang tua sendiri.
Tadi 6.000 dolar Amerika untuk mengembangkan dari Epic System ataupun software yang dikembangkan sejak lulus kuliah.
Hampir setengah pasien catatan kesehatannya berada ataupun juga tersimpan.
Tersimpan di dalam Epic System ini yang dimiliki oleh Judy Faulkner.
Kita ke urutan keempat.
Di urutan keempat setelah tadi bisa dikatakan berusaha sendiri ataupun juga membuka usahanya masing-masing.
Di posisi keempat, Meg Whitman ini justru berkarir sebagai orang kantoran lah, bisa dibilang seperti itu, karena Meg Whitman ini berkali-kali pindah kantor, nanti akan kita bahas.
Kita lihat dulu untuk kekayaannya pada saat ini mencapai 3,3 miliar dolar Amerika, berusia 61 tahun.
Dan terakhir ini menjabat sebagai CEO dari Hewlett Packard Enterprise.
Kemudian berpindah-pindah kantor mulai dari Walt Disney hingga ke eBay.
Dan menjadi CEO di Hewlett Packard pada September 2011, kemudian mundur sebagai CEO di tahun 2013.
Baru tahun kemarin mundur dari CEO HPE.
Tidak harus ternyata menjadi kaya raya, tidak harus usaha sendiri. Ternyata untuk Meg Whitman ini berkarir pindah-pindah kantor.
Juga lompat-lompat kantor ternyata juga bisa mendatangkan pundi-pundi yang sangat besar, apalagi kalau bisa mencapai level CEO.
Karena kekayaannya saat ini mencapai 3,3 miliar dolar Amerika.
Tidak harus usaha tersendiri ternyata. Bisa pindah-pindah kantor juga menjadi miliarder di Amerika Serikat.
Kita lihat yang kelima.
Yang kelima ini adalah Jonelle Hunt.
Dengan kekayaan 3,2 miliar dolar Amerika, saat ini berusia 79 tahun.
Dan sumber kekayaan ataupun juga perusahaan yang dimiliki oleh John Hunt ini adalah JB Hunt Enterprises.
Yaitu perusahaan untuk distribusi barang.
Pada awal karirnya, pada umur 22 tahun lebih tepatnya.
Jonel Hunt ini menjual rumah dan mengambil hutang dari bank untuk mendirikan jasa transportasi.
Kembali, banyak sekali yang mengatakan bahwa jika ingin menjadi pengusaha memang harus.
Gambling ataupun juga harus berani berhutang gitu ya.
Karena John L. Hutan ini membuktikannya dengan menjual rumah dan juga berhutang.
Untuk membuat sebuah perusahaan transportasi.
Dan 5 tahun sejak mengutang dan mendirikan sendiri industri ataupun juga jasa transportasi.
Mampu sudah membeli 5 truk dan juga 7 trailer.
Tahun sejak menjual rumah dan juga mendirikan perusahaan dari JB Hunt Transport Services ini.
Dan saat ini untuk perusahaan milik
Journal Hunt memiliki 18.000 lebih karyawan.
Dan pendapatan perusahaan pada tahun 2013 lalu ini mencapai 5 miliar dolar Amerika lebih.
Kita bergeser sekarang yang sedang menjadi cover majalah Forbes.
Menjadi wanita termuda walaupun kalau kita lihat kekayaannya hanya 900 juta dolar Amerika saja.
Dibandingkan dengan miliarder miliarder di top 5 lainnya memang sudah mencapai miliaran dolar Amerika.
Kylie Jenner perlu di highlight karena memang menjadi wanita termuda.
Yang hampir bisa dikatakan menyentuh 1 miliar dolar Amerika kekayaannya.
Karena Kylie Jenner ini baru 20 tahun dan kekayaannya ini berasal dari Kylie Cosmetics.
Kylie Cosmetics ini diluncurkan 2 tahun lalu dan telah menghasilkan 630 juta dolar Amerika dari penjualan kosmetiknya.
Ini setara 9 triliun rupiah.
Kemudian untuk marketingnya sendiri ini menggunakan sosial media.
Sehingga Forbes juga meng-highlight popularitas ini sekarang sudah mulai membentuk.
Pola bisnis yang baru, kemudian bahkan sampai mengatakan membentuk pola politik yang baru.
Untuk berbisnis di dunia saat ini.
Dan dari Kylie Cosmetics saja, Kylie Jenner ini memiliki valuasi ataupun nilai sebesar 800 juta dolar Amerika.
Dan 100 juta dolar Amerika tambahannya karena total kekayaannya saat ini 900 juta dolar Amerika.
Tentunya dari iklan-iklan dan juga reality show yang dibintangi oleh Kylie Jenner.
Tahun sudah memiliki.